Saya kan emang sekarang tiap hari selalu ke sini, Be.
Lah, si Mila gimana?
Ada lu di dalam sama si Tati.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Lu udah mulai bikin kue, Tat?
Soalnya teman-teman emak di pengajian udah mulai nambah pesenannya.
Masa pesenan mobil?
Yaudah lo bikin dah.
Biar nanti lo punya duit waktu Lebaran.
Kok emak tahu kalau Tati lagi nggak punya duit?
Hmm.
Kalau pesanan.
Nggak punya modal.
Oh, seperti itu.
Kan tadi emak udah tahu.
Kalau Tati sama Bang Ojak emang lagi gak punya duit.
Rika susah dihubungin.
Padahal saya teh.
Curhatnya lo lanjutin sama si Jono ya.
Gue mau narik penumpang dulu.
Sorry loh ini loh.
Emang kamu mau curhat apa?
Lihat kamu mau mesem.
Saya jadi lupa.
Sorry ya, Bang Ojak.
Jadinya Bang Ojak nungguin gue sahur dulu tadi.
Ya udah bang, makasih.
Ya kan gua belum gajian, Bang Ojak.
Jatuhnya nebeng juga lo.
Saya bingung. Neng Rika nggak.
Bisa dihubungin. Lagian lu sih.
Orangnya cemburuan banget.

Ojek? Enggak, siapa yang mau ngojek?
Gue mau nanya, kalau jalan Rawa Bebek 3 masih jauh nggak?
Jauh, Bang. Jalan kaki bisa?
Ada rojek, Bang Patar.
Pastilah, antar aku. Ayo.
Kau ngapain kau?
Ngapain teh udah gede ini?
Yang lain enak pada ngojek.
Beginilah nasib jadi pengacara.
Pengangguran tanpa acara.
Udah mulai bikin kuenya?
Udah dari tadi.
Udah ada yang bisa dicobain dong.
Lagi enggak dong.
Bang Patar dari mana?
Aku baru ketemu klien baru mencari rumah baru.
Itu istilah kuno itu makelar.
Sekarang jasa properti.
Patar Siregar dari Batang Toru ini.
Kau tunggulah di sana.
Kau tahu jalan kemerdekaan?
Kayaknya tahu, Bang.
Di depan jembatan seberang jalan raya sana.
Kau yakin itu?
Kata bapak saya, yakinlah sama yang dikatakan anak bapak saya, Bang.
Kasian kali anak bapak kau.
Kakak Tisna.
Rika habis dari Bekasi, Kakak.
Tapi kok susah ditelepon.
HP Rika mati.
Baterai.
Mau diantar pulang?
Kau masih punya penumpang.
Mau ditaruh di mana dia?
Neng Rika ditinggal dulu.
Saya kan emang sekarang tiap hari selalu ke sini, Be.
Ada lu di dalam sama si Tati.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Apa sih ini bocah?
Di gang sini ada yang namanya Poijung ya?
Ibu Jo yang mana?
Ibu Jem yang janda.
Yang suami tentara apa anak dua?
Terigu sama mentega ya.
Babe ngapain kemari?
Kerjaan lu bener kagak di mari?
Ini anak dari tadi bolak-balik mulu.
Lu dari tadi berisik aja.
Kalau gitu lu pulang aja duluan sama Engkong.
Udah, lepas, lepas.
Budak ngerongrong aja.
Hah? Yakin kau ini?
Kayaknya ini, Bang.
Rumah yang mau dijualnya.
Besar kali, Tis.
Besar juga ini komisiku.
Kayaknya yakin, Bang.
Aduh, kau kenapa kau tinggal aku?
Masak sayur buat abang kagak penting.
Tadi emak bilang.
Kalau ada pesanan kue.
Dari teman-teman pengajiannya.